Lyodra Margareta Ginting berhasil meraih juara pertama untuk kategori 13 hingga 15 tahun dalam Festival Sanremo Junior di Italia.
Sanremo Junior Festival 2017 merupakan sebuah kompetisi menyanyi internasional untuk solois anak umur 6 hingga 15 tahun yang diselenggarakan di kota Sanremo.
Lyodra mengaku ini jadi tantangan tersendiri baginya. Tantangannya.
Aku tahu bahwa semua para peserta yang ikut di festival itu pasti udah terbaik. Mereka udah orang terpilih gitu yang bisa ikut di festival itu. Nah, tantangannya mereka semua keren-keren. Aku juga maksudnya nggak ada target untuk aku harus juara satu, karena aku dalam hatiku berusaha yang menampilkan yang terbaik, apa pun hasilnya udah serahkan ke Tuhan aja gitu. Lyodra merupakan kontestan satu-satunya dari Indonesia.
Ia menyanyikan lagu Dear Dream ciptaan Erwin Gutawa dan Gita Gutawa dengan lirik berbahasa Inggris gubahan Ria Leimena.
Jadi kita termasuk itu ya, dadakan kali ya Kak dibilangnya, karena persiapan aku kurang lebih 1 bulan.
Tapi karena aku udah pernah bawain lagu ini, karena lagu ini sebenarnya lagu single aku sendiri yang ada di album Di Atas Rata-Rata, judulnya Janji Untuk Mimpi.
Tapi kalau dibawa ke festival jadi diubah versi Inggris, judulnya jadi Dear Dream gitu.
Lyodra yang berasal dari Medan ini merupakan salah satu anggota di atas rata-rata atau DARR generasi kedua.
Di Atas Rata-Rata adalah sebuah proyek garapan Erwin Gutawa dan Gita Gutawa yang berusaha mencari dan menampilkan kehebatan anak Indonesia di bidang musik.
Gita Gutawa sebelumnya pernah menjuarai festival serupa, International Nile Song Festival di Mesir.
Mungkin memang dari pengalaman situ banyak belajar juga sih aku.
Memang salah satunya juga kenapa aku lumayan ngotot juga gitu bahwa Anak di Atas Rata-Rata harus punya pengalaman serupa gitu.
Jadi memang akhirnya mungkin akhirnya aku banyak ngasih-ngasih apa ya, tips, pengalaman, saran juga mungkin gitu dari apa yang waktu itu selama itu aku alami gitu.
Gita bersama sang ayah Erwin Gutawa tak ingin berhenti.
Lewat proyek Di Atas Rata-Rata, Gita berharap dapat terus menemukan lebih banyak lagi bakat.
Baru anak Indonesia di bidang musik yang dapat berprestasi di dunia internasional. Ivan Nahdi, Jakarta.